Selamat siang, Anda menyaksikan Go Mudik CNN Indonesia pukul 12 bersama saya Farhanisa Nasution.
Hari kedua Lebaran, akses jalan menuju ke tempat wisata di Baturaden, Banyumas, Jawa Tengah
Mulai ramai dipadati kendaraan, baik mobil maupun sepeda motor.
Jalan Raya Purwokerto Baturaden sejak Sabtu pagi ramai dipadati kendaraan.
Antrian mobil dan sepeda motor memadati akses jalan menuju ke tempat-tempat wisata di kawasan Baturaden.
Banyaknya jumlah kendaraan membuat akses jalan menuju kawasan wisata mengalami kemacetan.
Untuk menghindari kemacetan, polisi hingga Sabtu siang melakukan buka tutup akses jalan menuju ke kawasan wisata.
Dan kita akan memantau situasi di lokasi wisata lain yang juga dipadati pemudik.
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Nur Aspasia di Pantai Widuri, Pemalang, Jawa Tengah.
Kita akan lihat ini, wah Sisi tampaknya di sana juga cukup ramai ya.
Banyak wisatawan atau warga yang menghabiskan hari kedua Lebaran di sana.
Namun bagaimana pantauan Anda di sana? Apakah memang ramai atau lebih ramai dari biasanya, Sisi?
Ya, selamat siang Fani.
Dari tempat saya memantau saat ini, tepatnya di Pantai Widuri, Kota Pemalang, Jawa Tengah.
Sejumlah pemudik atau mungkin estimasinya ini ada ratusan dan ribuan pemudik yang memadati kawasan pantai ini.
Memang kawasan pantai ini cukup dekat dari pusat kota.
Kalau dihitung hanya sekitar 7,4 km dari pusat kota.
Atau tadi saya menghabiskan waktu sekitar 20 hingga 25 menit untuk menuju lokasi pantai ini.
Dan ketika masuk ke lokasi pantai ini, setiap satu mobil dikenakan tarif sebesar Rp10.000.
Tapi kalau kemudian kita ingin mendapatkan akses.
Pemandangan pantai yang seindah ini.
Setiap kepala dari mobil tersebut dikenakan sekitar Rp3.500 untuk
Agar bisa menikmati pemandangan dari pantai ini.
Tadi saya sempat bertemu dengan sejumlah pemudik.
Yang kemudian mereka mengatakan bahwa kemarin sudah selesai waktu silaturahmi.
Maka saat ini adalah waktu untuk kemudian menikmati tempat wisata atau refreshing bersama keluarga.
Salah satunya ada Mas Yuliono nih.
Halo, selamat siang, Mas.
Siang, Mbak.
Gimana Mas, kenapa hari ini memilih Pantai Widuri?
Sebagai destinasi wisata nih. Halo.
Ya gini alasannya kan di samping Pantai Widuri itu aksesnya mudah dijangkau.
Murah meriah biayanya.
Dan juga bagus bagi saya karena kenapa?
Saya di samping di Bandung kan susah untuk pantai.
Kita pulang kampung sama anak istri sama keluarga, otomatis ke sini, Mbak, gitu.
Biasanya dilihat dataran tinggi, sekarang ke dataran rendah.
Jadi kemudian itu kemudian alasan.
Ke Pantai Widuri ini ya?
Iya, di samping itu ya yang penting ongkosnya juga murah meriah.
Aksesnya juga mudah dijangkau itu.
Senang berarti ya datang ke Widore ini ya?
Alhamdulillah senang banget, Mbak, itu.
Mas Yudo, terima kasih, matur suwun.
Silahkan dilanjut menikmati pantainya bersama sang buah hati.
Ya, itu dia Fani, salah satu pemudik yang kemudian menikmati secara jelas begitu ya.
Bagaimana kondisi di Pantai Widuri ini.
Banyak sekali juga fasilitas-fasilitas yang bisa dinikmati sejumlah mudik.
Salah satunya nih ada permainan yang dari tadi tidak berhenti didatangi oleh para wisatawan juga nih.
Namanya odong-odong kalau di sini disebutnya.
Ada Mas Boim nih, salah satu yang pedagang ataupun yang kemudian pebisnis yang menggunakan odong-odong ini sebagai omset di hari Lebaran ini.
Mas Boim, selamat siang, Mas.
Berapa orang dari tadi pagi?
Berapa orang apanya nggak terhitung lah pokoknya.
Berapa pemasukan hari ini kalau Lebaran rame ya?
Lebih tinggi dari hari biasa?
Ya lebih tinggi, biasanya nyampe satu hari sampai 500, Mbak.
Oh, kalau Lebaran sampai 500?
Oke, Mas Boim, silahkan bertugas kembali, Mas. Terima kasih.
Ya, itu dia Fani, kita bisa merasakan sendiri animo bagaimana kemudian para pemudik ini menikmati atau merayakan hari Lebaran di hari kedua. Dari Pemalang, Jawa Tengah, kembali kepada Anda.
Alpasia atas laporan langsung Anda, dan demikianlah Go Mudik Update kali ini. Kami akan terus perbarui informasi seputar arus mudik Lebaran 2018 satu jam dari sekarang.
Dan jangan lupa, bagi Anda yang melakukan perjalanan mudik Lebaran, Anda bisa dapatkan informasi terkini seputar lalu lintas arus mudik melalui aplikasi Go Mudik CNN Indonesia yang dapat diunduh di smartphone Android.
Sesaat lagi, program CNN Indonesia News Report akan hadir kembali menemani siang Anda. Saya Farhanisa Nasution, sampai jumpa.